Rabu sore hasil rekapitulasi verifikasi faktual partai politik calon peserta pemilu menunjukkan.
Partai politik lolos sebagai peserta pemilu 2024.
Partai Umat dinyatakan tak lolos karena tak memenuhi syarat di dua provinsi.
Yakni Sulawesi Utara dan Nusa Tenggara Timur.
Wakil Ketua Umum Partai Umat Nazarudin mengkritik penilaian KPU tingkat provinsi.
Yang menyematkan status TMS atau tidak memenuhi syarat kepada partainya.
Ia mengatakan mekanisme verifikasi faktual melalui rekaman video menjadi salah satu faktor.
Gagalnya Partai Besutan Amin Rais ini meluncur sebagai peserta pemilu 2024.
Nazarudin telah mengajukan nota keberatan dan akan mengajukan gugatan kepada Bawaslu.
Setelah 3 hari putusan KPU ditetapkan.
Data verifikasi keanggotaan yang secara jelas disebutkan dalam peraturan perundang-undangan itu ya.
Pertama itu bisa dilakukan.
Melalui data fisik kehadiran orang atau orang yang ditemui oleh verifikator.
Kedua, bisa melalui orang yang dikumpulkan dalam satu tempat.
Ketiga bisa melalui video call.
Dan yang terakhir ada surat KPU yang disampaikan ke partai politik semuanya.
Nah, yang melalui video recording ini kebanyakan teman-teman kami di daerah.
Itu kebanyakan memilih melalui video recording.
Dan ini banyak ditolak di.
Daerah Sulawesi Utara dan 5 daerah di NTT tadi itu.